Ratusan ayam serama berlenggak-lenggok di atas panggung berlomba.
Menjadi yang terbaik dalam kontes kesenian dan kecantikan ayam Serama Nasional di Bandung.
Gaya khasnya mengangkat dada dan menegakkan ekornya menjadi kelebihan ayam yang satu ini.
Peserta lomba tak hanya datang dari sejumlah penjuru kota di Indonesia saja.
Tapi juga datang dari negara tetangga Malaysia.
Ayam cantik asal Pekanbaru ini mendadak menjadi pusat perhatian pengunjung.
Sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Kopo, Bandung, Minggu sore.
Tak hanya di foto, Jako pun diburu untuk diajak selfie atau swafoto oleh penggemarnya.
Seekor ayam jenis serama ini baru saja memenangkan kontes kesenian dan kecantikan ayam serama nasional.
Ibu Belanda pintar. Kecil. Terus dia bisa nurut perintah yang perawatnya.
Minggu sore, ratusan pecinta ayam Serama se-Indonesia memamerkan koleksi ayam kesayangannya.
Tak kurang 250 ekor ayam berlomba menjadi yang terbaik.
Ada 4 kategori yang dilombakan, di antaranya kelas anakan,
Kelas betina, kelas jantan, dan kelas laga bintang.
Penilaian dilihat dari gaya saat mengangkat dada.
Keaktifan saat di panggung, dan anatomi tubuh seperti bentuk kepala.
Jengger, ekor, bulu panjang, sayap, dan kaki.
Selain datang dari sejumlah penjuru kota di Indonesia,
Peserta kontes unggas ini juga diikuti peserta asal Malaysia.
Saya ke sini karena minat drama dengan rakan-rakan.
Saya rapat dengan kenalan rakan-rakan di Indonesia.
Saya kemari sejak tahun 2012, tiap-tiap tahun saya kemari.
Dia ada kontak yang besar.
Kontes ayam serama tingkat nasional ini digelar setahun sekali.
Salah satu tujuannya adalah memperkenalkan ayam Serama kepada masyarakat.
Yang pertama sih untuk memperkenalkan ke pemula bahwa ayam Serama ini ayam terkecil di dunia.
Untuk agar penghobi khususnya di Bandung dan Indonesia lebih erat aja silaturahminya.
Dan kedua untuk mendongkrak harga jual ayam Serama itu sendiri.
Ayam Serama termasuk jenis ayam terkecil di dunia yang memiliki bobot badan 350 gram hingga 400 gram.
Pada lomba peserta ini, harga ayam pemenang bisa melonjak hingga 2 kali lipat.
Mencapai jutaan rupiah per ekornya.
Dian Permatasari, Bandung.